Satu tahun sudah maestro musik campur sari Didi Kempot berpulang.
Dan untuk mengenang setahun kepergiannya,
Ada 5 foto besar Didi Kempot yang dipajang di kawasan Ngarsopuro, Solo.
Informasi ini akan sekaligus menutup CNN Indonesia News Update hari ini.
Undur diri, sampai jumpa.
kepergian didi kempot
Kepergian Didi Kempot menyisakan patah hati mendalam bagi keluarga dan penggemarnya.
Kepergian penyanyi yang dijuluki The Godfather of Broken Heart tersebut masih dikenang.
Di antaranya oleh para relawan Kota Solo.
Yang memamerkan 5 foto jumbo Didi Kempot.
Foto Didi Kempot itu juga diarak keliling.
Kami warga Solo mengapresiasi dan kirim doa untuk beliau.
Sekaligus kita meneladani artis besar seorang Didi Kempot.
Semoga momentum ini bisa melahirkan Didi Kempot, Didi Kempot yang lain. Tulung sawangan.
meninggal dunia pada tahun seribu sembilan ratus tiga puluh enam
Selasa 5 Mei 2020 pagi hari.
Pelantun Pamer Bojo ini diketahui meninggal dunia.
Saat menjalani perawatan di Rumah Sakit Kasih Ibu Solo.
Semasa hidupnya, Didi Kempot dikenal sebagai sosok musikus campur sari.
Dengan lagu-lagu bertemakan patah hati.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.